Penghuni perumahan Puri Mas Botoran, Kabupaten Tulungagung, Jawa Timur,
Memperketat akses masuk sejak Jumat siang.
Setiap warga atau pemudik yang datang akan dicek mulai temperatur tubuh dan pemeriksaan lain.
Petugas akan melaporkan ke petugas medis jika mendapati pemudik yang terindikasi kurang sehat.
Petugas juga melakukan pemeriksaan agar warga yang keluar masuk menggunakan masker.
Kegiatan screening ini merupakan hasil kesepakatan warga bersama perangkat kelurahan pasca pengumuman larangan mudik. Minimalisir kondisi mungkin ada warga yang pulang mudik, sehingga kita melakukan.
Lurah Botoran mengatakan pendatang kebanyakan adalah mahasiswa yang belajar di berbagai kota.
Penyebaran dan penularan COVID-19 ini.
Pengetatan akses masuk serta pemberlakuan jam malam juga telah diterapkan.
Di sejumlah kampung lainnya di Tulung Agung.
Sebelumnya, satu warga di sebuah desa di Tulung Agung meninggal akibat COVID-19.
Belasan warga lainnya dinyatakan positif setelah melakukan rapid test.